Bakal calon Presiden Anies Baswedan mengaku pencalonannya diintimidasi aparat negara.
Menurut Anies, para konglomerat yang telah bertemu dengannya mengalami sejumlah pemeriksaan.
Yang salah satunya adalah pemeriksaan pajak.
Hal ini disampaikan oleh Anies dalam diskusi bakal calon presiden yang diinisiasi oleh Universitas Gadjah Mada.
Bekerjasama dengan Narasi pada Selasa.
Menurut Anies, tindakan ini membuat konglomerat besar yang akan mendukungnya menjadi takut.
Sehingga pengusaha yang mendukungnya hanya dari kelas menengah ke bawah.
Namun Anies mengaku tidak mengetahui tokoh yang memerintahkan tindakan ini.

Saya, mereka membantu relawan, membantu kegiatan untuk ada event, mereka membiayai semua di daerahnya masing. Sementara itu, staf khusus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo
Membantah tudingan baca pres Anies Baswedan bahwa ada pemeriksaan pajak yang dilakukan karena motif politik.
Prastowo menjelaskan pemeriksaan pajak hanya bisa dilakukan jika wajib pajak memiliki kelebihan bayar pajak.
Atau ada informasi akurat yang menunjukkan resiko tinggi sehingga kepatuhannya harus diuji.
Memastikan tudingan penggunaan alat negara untuk kepentingan politik tertentu itu tidak benar.